Ke informasi selanjutnya, sebagian besar wilayah Indonesia beberapa hari terakhir dan ke depannya akan dilanda cuaca atau suhu udara yang cukup panas.
Berikut komentar sejumlah warga Jakarta terkait suhu panas yang terjadi.
Emang dari beberapa hari kemarin kerasa banget sih panasnya, karena aku juga biasa naik motor kan, itu nyengat banget.
Paling mungkin ya emang dari dulu siap sedia sunblock kayak gitu sih.
Cuma ya mungkin ini efek dari pemanasan global juga, mungkin dari kebakaran hutan yang kemarin mungkin.
Ya emang udah 3 hari ini emang udaranya nggak gila, nggak masuk di akal lah.
Sampai kayak gimana tuh abang ngerasain ya?
Ya, kita namanya hidup di jalan ya beginilah ya, mau panas kayak apa ya udah kita rasa.
Aja. Memang lebih panas ya gitu.
Ya 3 hari ini, 3 hari ini. Ya, saya rasakan begitu.
Sebagian wilayah Indonesia beberapa hari terakhir dilanda suhu udara yang cukup panas.
Ada apa dengan gejala alam ini?
Kami sudah terhubung dengan Mulyono R. Prabowo, Deputi Bidang Meteorologi BMKG.
Selamat malam, Mbak Putri.
Pak, terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Sebenarnya apa yang terjadi di Indonesia?
Suhu udaranya semakin panas terasanya atau bagaimana?
Secara angka memang ada peningkatan atau tidak?
Ya memang kalau kita lihat secara angka ada peningkatan.
Karena pada beberapa waktu sebelumnya, pada umumnya suhu udara berkisar pada kisaran 29 sampai 33.
Ini beberapa tempat sempat termonitor tercatat sampai 30.
Di mana itu, Pak?
Misalkan di Makassar, kemudian beberapa tempat di Maluku, ini tempat tercatat suhu udaranya cukup tinggi.
Karena pertama, sebetulnya pada waktu-waktu sekarang, Oktober ini pada umumnya semestinya sudah memasuki masa musim penghujan.
Namun ada semacam ketertundaan awal musim hujan.
Sehingga pada bulan Oktober ini masih cenderung wilayah Jawa khususnya.
Jawa, Bali, NTB, NTT ini masih.
Kondisi musim kemarau.
Belum ada potensi pertumbuhan awan yang signifikan.
Kemudian yang kedua.
Apakah ini puncak musim kemarau sudah?
Sebetulnya kalau kita lihat puncak pada bulan Agustus September puncaknya.
Di samping memang musim kemarau, kemudian luasan daerah yang mengalami tidak turun hujan juga lebih luas pada bulan September.
Tapi pada masuki bulan Oktober ini beberapa tempat.
Misalkan di Sulawesi, Sumatera bagian selatan, Lampung, Kalimantan bagian tengah, dan Kalimantan bagian barat pada umumnya sudah turun hujan.
Sehingga agak mengurangi luasan daerah yang tidak turun hujan.
Yang kedua, sebetulnya secara siklus matahari ini kan beredar bergerak ke arah belahan bumi utara dan ke arah belahan bumi selatan.
Nah, pada saat bulan September.
Ke arah bulan Desember, ini saatnya matahari bergeser dari garis ekuator ke 23,5 lintang selatan.
Ketika tanggal 23 September, itu matahari tepat di atas garis ekuator.
Nah, kemudian kita di Pulau Jawa ini pada umumnya sekitar 5 derajat, 6 derajat lintang selatan.
Matahari bergeser ke arah selatan.
Itu pada umumnya memerlukan waktu sekitar 4 hari untuk bergeser 1 derajat.
Jadi kalau misalkan kita di belahan bumi selatan 6 derajat bintang selatan, kurang lebih dari 23 September itu memerlukan waktu sekitar 24 hari dari 23.
Nah, kalau kita hitung dari tanggal 23 September, saat-saat sekarang lah kurang lebih matahari tepat di atas kita, di atas 6 derajat selatan.
Nah, dengan demikian jarak antara matahari dengan permukaan bumi atau dengan kita ini boleh dikatakan merupakan jarak yang paling pendek.
Jarak terdekat ya, oke.
Iya betul, apalagi kemudian saat ini tadi musim kemaraunya mundur.
Sehingga yang kalau ada matahari di atas kita kemudian ada pertumbuhan awan kan cenderung kayak dipayungi.
Sehingga radiasi matahari tidak secara langsung mengenai kita.
Nah, ini kebetulan tidak ada potensi pertumbuhan awan.
Sehingga langit cerah, seolah-olah matahari betul-betul menumpahkan radiasi mataharinya langsung ke permukaan.
Nah, itu yang kemudian terasa oleh kita menjadi suhunya lebih tinggi dari biasanya.
Pak Mulyono, berapa lama ini akan terjadi, Pak Mulyono?
Ya, tentunya kita menunggu ketika matahari bergeser ke arah lebih selatan lagi.
Nah, makanya dalam hitungan 10 hari ke depan atau dalam hitungan beberapa hari yang
Lalu sampai seminggu ke depan ini atau 10 hari ke depan ini.
Kita masih akan merasa panas karena matahari relatif masih dekat dengan kita.
Oke, 10 hari ke depan begitu ya kira-kira.
Baik, Pak Mulyono, masih panjang waktunya.
Baik, terima kasih banyak untuk informasinya malam hari ini.
Artinya kita semua harus waspada ya Pak ya.
Mengurangi aktivitas di luar mungkin ya Pak ya?
Ya, barangkali lebih mengurangi aktivitas di luar.
Cairan juga perlu dipertimbangkan lebih banyak.
Tidak terekspos secara langsung.
Terjadinya perubahan suhu yang mendadak.
Jadi misalkan dari pagi ke siang kita ada di ruangan.
Tiba-tiba keluar terekspos yang suhu secara drastis.
Sehingga perubahan suhu tubuh ini bisa menyesuaikan untuk mengurangi rasa panas tadi.
Baik, Pak Mulyono, R. Prabowo, terima kasih.
Malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.